Setelah sempat mengalami krisis pada tahun 2014, hubungan diplomatik Qatar dengan negara-negara Teluk ini kembali memanas.
Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Bahrain, dan enam negara tetangga lainnya memutuskan hubungan diplomatik dengan Qatar.
Karena Qatar dinilai melakukan langkah yang membahayakan keamanan kawasan Teluk.
Arab Saudi bahkan menutup perbatasan dan memutus jalur darat, laut, dan udara dengan Qatar.
Nah, apa sebenarnya yang memicu ketegangan di kawasan Teluk ini dan sejauh mana dampaknya terhadap Indonesia?
Akan kita bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Kurang dari 48 jam sejak pemutusan hubungan diplomatik, Qatar diembargo oleh tiga negara tetangganya, yaitu Arab Saudi, Uni Emirat Arab, dan Bahrain.
Langkah ini bahkan diikuti oleh enam negara lainnya.
Qatar diduga.
Mendanai sejumlah kelompok teroris sehingga membahayakan stabilitas keamanan di Timur Tengah.
Pada Senin 5 Juni lalu, Bahrain menyatakan pemutusan hubungan diplomatiknya dengan negara tetangganya, Qatar.
Menit kemudian, kantor berita Arab Saudi menyatakan hal yang sama, disusul oleh Arab Emirat Bersatu atau UAE dan Mesir.
We want to see Qatar implement the promises it made a few years.
Back with regard to its support for extreme.
Groups with regards to its hostile
With regards to its interference in the affairs of other countries.
And we have taken this step with great pain in order.
To make sure that Qatar understands that these policies are not acceptable and not sustainable, and that.
They must change.
Protes diplomatik terhadap Qatar oleh tiga negara ini bukanlah yang pertama kali terjadi.
Pada tahun 2000, Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud yang pada saat itu menjabat sebagai putra mahkota Kerajaan Arab
Saudi memboikot KTT OKI di Doha sebagai bentuk protes karena dibukanya kantor perdagangan Israel di ibu kota Qatar, Doha.
Pada 2002, Arab Saudi menarik kembali duta besarnya untuk Qatar karena perselisihan atas pemberitaan Al Jazeera yang dinilai memojokkan kerajaan Arab Saudi.
Seperti penayangan debat tentang kebijakan Kerajaan Arab Saudi atas situasi di Palestina.
Dan penayangan video Usama bin Laden.
Yang memprovokasi kemarahan Arab Saudi.
Sehingga pada tahun 2003, Arab Saudi membuka kantor berita Al Arabiya untuk mengimbangi pemberitaan Al Jazeera.
Ketegangan akibat pemberitaan Al Jazeera baru berakhir pada pertengahan 2000.
Pada 2011, perselisihan antara negara Teluk kembali terjadi pada saat Arab Spring berlangsung.
Bukan rahasia bahwa Qatar memberikan dukungan bagi kelompok Ikhwan al-Muslimin di Mesir.
Qatar diketahui memberikan bantuan dana sebesar 8 triliun dolar Amerika Serikat dan mendukung presiden terpilih Muhammad Mursi.
Sedangkan Arab Saudi, UAE, dan Bahrain mendukung Husni Mubarak hingga kejatuhannya.
Kemudian mendukung kudeta militer terhadap Mursi di Mesir dan menganggap Ikhwan al-Muslimin sebagai kelompok teroris.
Pada 2014, Arab Saudi, UAE, dan Bahrain kembali menarik duta besar mereka dari Qatar karena pelanggaran GCC Security Agreement 2000.
Jurnalis Al Jazeera diusir dan 9 lainnya ditahan oleh pemerintah Mesir.
Selain Ikhwan Al-Muslimin, pada 2015 Qatar juga memberikan dana bantuan bagi pembangunan Gaza sebesar 1 triliun dolar Amerika Serikat pasca perang Gaza Israel pada 2000.
Hal ini menimbulkan dugaan bahwa Qatar mendukung Hamas yang merupakan pemegang pemerintahan di Gaza.
Qatar juga membolehkan Hamas membuka kantor perwakilan di Doha.
Selain Hamas, Taliban juga sempat membuka kantor perwakilannya di ibu kota Qatar, Doha.
Walau diafiliasikan dengan terorisme, namun Emir Qatar sendiri memiliki pendapat yang berbeda atas kelompok-kelompok ini.
We stopped, we don't accept people funding terrorist groups. But as I said, there's differences between some countries of who are the terrorists.
Islamist groups, but we don't consider them as terrorists. Such as? Such as groups in Syria, groups in Libya, groups in Egypt as well. But isn't that a
Saat ini krisis diplomatik di Teluk Timur Tengah berada pada posisi paling genting.
Selain menarik duta besarnya, Arab Saudi, UAE, dan Bahrain juga mengembargo Qatar.
Akibat embargo ini, maskapai nasional Qatar Airways dilarang melalui wilayah udara ketiga negara.
selain menyebutkan qatar sebagai pemerintah yang terkenal di dunia ini memiliki keputusan untuk mengembargo qatar
Sehingga berdampak pada distribusi makanan ke Qatar.
Dan hingga saat ini Al Jazeera masih diblokir di Arab Saudi.
Untuk CNN Indonesia.
Menghubungi sejumlah pimpinan.
Negara di Timur Tengah untuk mengetahui.
Akar konflik yang
Terjadi antara Qatar dan
Negara Teluk lainnya.
Indonesia ingin menjadi penengah.
Dari ketegangan yang terjadi.
Presiden Joko Widodo mengakui.
Telah menghubungi Emir Qatar.
Yaitu Sheikh Tamim.
Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan.
Dan sejumlah pimpinan.
Negara Timur Tengah lainnya.
Presiden ingin Indonesia.
Menjadi penengah di tengah konflik.
Yang terjadi di kawasan ini.
Politik bebas aktif.
Indonesia jelas menegaskan.
Untuk tidak memihak blok.
Sesama negara Muslim, Indonesia tentu.
Berharap ketegangan di Timur Tengah.
Dapat mereda dan tidak.
Saling tuding satu sama lain.
Problem besarnya apa, tetapi kami.
Ingin Indonesia juga memiliki peran.
Di dalam menyelesaikan konflik-konflik.
Yang ada di Timur Tengah.
Saya kira sudah puluhan tahun.
Negara kita ingin membuat konsulat.
Di Palestina belum berhasil.
Tetapi alhamdulillah tahun kemarin.
Kita sudah memiliki konsulat di
Ya, setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan.
Pembahasan mengenai krisis diplomatik Qatar.
Bersama narasumber yang akan hadir di studio.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight, perselisihan Qatar.
Dengan negara-negara Teluk sebenarnya.
Telah berlangsung sejak cukup lama ya.
Kebijakan Qatar yang berseberangan dengan
Arab Saudi dan negara Teluk lainnya dianggap.
Sebagai sebuah ancaman bagi stabilitas.
Di kawasan Teluk.
Apa sebenarnya yang memicu ketegangan?
Diplomatik di kawasan Teluk ini.
Dan bagaimana dampaknya terhadap Qatar?
Dan negara lainnya termasuk dengan Indonesia.
Kita akan membahasnya, saya ditemani oleh.
Smith Alhadar, penasehat the Indonesian Society.
Pak Hadar dan juga Pak Wijayanto ya.
Apa kabar ya? Ini kita melihat sekarang.
Ini dunia memang berputar semakin aneh ya.
Semakin hari tampaknya semakin aneh-aneh.
Kejadian di dunia ini.
Yang terakhir ini di Timur Tengah.
Tiba-tiba Qatar yang merupakan negara kecil.
Dikepung oleh ada di situ ada Saudi Arabia.
Ada Bahrain, ada Emirat, Uni Emirat.
Tiba-tiba dimusuhin, seolah olah dikucilkan.
Mungkin kita mulai dari kira-kira.
Dari pandangan Anda, Pak Hadar, sebagai seorang pengamat.
Kenapa ini bisa terjadi?
Kenapa sekarang walaupun memang dari dulu?
Daerah itu ya ada perbedaan pandangan dan lain sebagainya.
Tapi saat ini pertama kali betul betul dikucilkan.
Secara diplomatis oleh enam negara.
Jadi pemicunya Donald Trump, Presiden Amerika Serikat.
Tetapi penyebab dari tindakan Arab Saudi.
Mesir, Uni Emirat Arab dan Bahrain itu.
Terkait dari tiga hal gitu.
Yang pertama, kebijakan Qatar mendukung.
Ya, ini salah satu tuduhan ya.
Ya, Ikhwanul Muslimin memang benar.
Qatar tidak membantah.
Atau Partai Ennahda di Tunisia.
Berada di seluruh negara Arab.
Dan ketika Arab Spring pecah itu.
Itu bukan cuma terjadi di Libya, Mesir, Yaman, dan Suriah.
Tapi juga di Arab Saudi, di Uni Emirat Arab, Oman.
Bahrain dan Kuwait terjadinya.
Cuma mereka mungkin meredam dengan cepat.
Tapi itu gejolak itu masih tetap ada di sana.
Dan Qatar menggunakan media.
Al Jazeera yang terkenal itu.
Dengan media-media cetak yang lain seperti.
Itu menyuarakan suara Ikhwanul Muslimin.
Dan kelompok Islam yang lain itu begitu kuatnya.
Dan Arab Saudi merasa dan terancam oleh kebijakan yang begitu. Ini.
Khususnya apalagi Arab Spring yang terjadi di Mesir kan.
Di mana di situ Qatar mendukung pemerintah Mursi.
Sementara negara negara lain mereka lebih mendukung Mubarak ya istilahnya.
Jadi Ikhwanul Muslimin ini kan pada tahun 2002 kan menang pemilu.
Dan
Pemilunya secara diplomatis sebenarnya.
Tetapi kemudian karena ketakutan.
Uni Emirat Arab dan Mesir ini mendorong.
Jenderal Abdul Fattah El-Sisi itu untuk kudeta.
Dan dia melakukan itu.
Nah, kemudian memang setelah kudeta itu memang.
Beberapa saat kemudian kan ada kekerasan gitu.
Nah, itu yang pertama ya.
Ya, tadi Pak Haidar mengatakan Donald Trump itu memicunya.
Ini referensi terhadap kunjungan Donald Trump yang baru-baru ini.
Dia lakukan ke negara negara Teluk ya.
Di mana dia di situ.
Tampak menari pedang dengan Raja Salman dan kawan-kawan.
Dan sebenarnya dia dalam kunjungan itu juga.
Tampak berteman ya dengan Emir Qatar itu sendiri gitu.
Jadi ya Saudi sogok lah.
Dengan investasi yang begitu besar,

Dan membeli senjata Amerika Serikat sebanyak 110 dolar itu.
Itu tujuan Saudi untuk menguatkan Donald Trump.
Yang mendukung Saudi sepenuhnya.
Beda dengan Obama sebelumnya.
Dan Donald Trump sangat termakan dengan hal-hal seperti itu.
Itu dan Saudi merasa setelah dia melakukan itu semua.
Dia merasa Donald Trump telah memberikan apa nih cek kosong gitu.
Bahwa dia bisa melakukan apa saja.
Merasa di atas angin.
Oke, tadi mengenai Muslim Brotherhood ya.
Apalagi yang menjadi pemicu dikucilkannya Qatar?
Karena kalau bicara mendukung.
teroris dan lain sebagainya.
Ini ya sama saja yang dilakukan oleh Arab Saudi.
Nah, itu kedekatan Qatar dengan Iran.
Nah, Iran ini musuh bebuyutannya Arab Saudi.
Dan mereka sepandangan dengan Donald Trump.
Untuk mengisolasi Iran di Timur Tengah.
Karena Iran dipandang telah menjalankan politik regional yang ekspansif dan sektarian gitu.
Karena Iran mendukung.
Ini kelompok-kelompok Syiah di Irak, Suriah, Libanon, Bahrain.
Dan di Arab Saudi sendiri, di Al-Qatif itu provinsi sebelah timur Saudi.
Itu komunitas Syiah semua.
Dan di Yaman, yaitu kelompok Houthi itu juga Syiah.
Halaman belakang Saudi itu juga Iran mendukung itu.
Dan Qatar sebagai negara sesama negara Teluk.
Itu ikut juga mendukung Hizbullah yang di pro Iran di Lebanon.
Kemudian Qatar ini tahun 2005.
Itu menandatangani kerjasama pertahanan dengan Iran.
Jadi pada intinya tidak sejalan dengan saudara-saudaranya di negara Teluk lainnya yang mengucilkan Iran. Dan membagi lahan
Ladang gas terbesar di Teluk Persia itu antara Iran dengan Qatar gitu.
Nah, sikap Qatar yang berseberangan dengan
Dengan Arab Saudi ini menimbulkan kecemburuan lah ya.
Atau menimbulkan Qatar telah menyediakan wilayahnya untuk masuknya agenda Iran di Teluk Persia itu.
Nah, tapi yang lain memang sejalan dengan misalnya kan ada Bahrain di situ.
Ada Uni Arab Emirat.
Tapi katanya juga Jordan sudah mulai mengurangi.
Hubungan diplomatik.
Jadi ini memang apakah itu solidaritas dengan Arab Saudi sebagai negara yang kuat dan besar di situ?
Atau memang mereka merasa bahwa Qatar ini merupakan ancaman terhadap GCC itu?
Dewan Kerjasama Teluk gitu.
Ya memang seperti itu.
Jadi Bahrain sampai sekarang mulai tahun 2011.
Sampai sekarang itu menghadapi.
Dan Iran ikut mengipasi apa masyarakat ini.
Sementara tahun 2011 itu Arab Saudi, Uni Emirat Arab, dan Qatar sebenarnya.
Juga ikut mengirim tentara di Bahrain untuk meredam pemberontakan kelompok Syiah di sana.
Cuma sampai sekarang ini gejolak itu masih belum berkurang.
Dan di saat Bahrain kesulitan.
Si Qatar ini justru berhubungan baik dengan Iran.
Jadi solidaritas dengan.
Jadi pada intinya Qatar dikecam.
Hubungan diplomatis diputus karena dianggap melenceng ya.
Dari segi politik luar negerinya.
Mungkin Anda, Pak Ung Wijayanto melihat.
Apa ini tadi ada yang Pak Hadar katakan ini menarik ya.
Donald Trump sebenarnya yang memicu hal ini.
Sehingga terjadi hubungan
Walaupun mungkin sebelum sebelumnya sudah ada gesekan gesekan.
Tapi tidak sedrastis seperti ini.
Setuju menurut Anda ini memang.
Menurut saya ada akumulasi permasalahan gitu ya.
Kemudian ada pemicu.
Di mana tadi seperti disampaikan.
Bahwa Donald Trump memberikan semacam cek kosong.
Dan ini betul-betul dimanfaatkan oleh Arab Saudi.
Untuk mengexercise consent lamanya.
Karena kita juga harus melihat.
Qatar ini adalah negara kecil.
Yang kemudian secara politik.
Itu mempunyai peran yang besar.
Dan akhir-akhir ini juga secara ekonomi juga semakin kuat. Secara ekonomi luar biasa.
Jadi ketika ada perubahan seperti itu.
Stabilitas kawasan pasti akan terpengaruh.
Dalam konteks ini.
Power terbesar di Middle East kan selama ini adalah Arab Saudi.
Dia mungkin merasa terganggu di situ.
Mungkin ya dianggap bahwa ini siapa nih negaranya.
Sudah kecil dari jumlah populasinya.
Newcomer gitu dan berani-beraninya gitu.
Memiliki pandangan yang berbeda.
Kita istirahat sebentar.
Tapi saya mau lanjutkan nanti.
Pengaruh dari Donald Trump ini.
Apakah memang sebenarnya itu ya?
Politik luar negeri Amerika Serikat juga.
Nah, ini yang mungkin dunia juga agak bingung ya memandangnya.
Akibat krisis diplomatik.
Perekonomian dan perdagangan di Qatar juga nyaris lumpuh.
Nah, mampukah Qatar bangkit?
Tanpa bantuan Arab Saudi dan sekutunya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan perbincangan tentang krisis Qatar.
Masih bersama Smith Alhadar.
Penasihat the Indonesian Society.
Dan Wijayanto Samirin.
Staf khusus Wapres bidang ekonomi dan keuangan.
Bung Wijayanto, ini tadi menarik ya.
Donald Trump sebagai pemicunya.
Tapi seperti kita lihat di Qatar.
Justru di situ adalah basis militernya Amerika Serikat.
Nah, sehingga kalau Donald Trump sendiri.
Dia kan sempat meng-tweet bahwa.
Wah, ini dia mengambil inilah.
Semacam kredit bagi kehadirannya di Timur Tengah.
Bahwa ini.
Buah dari kunjungan Donald Trump ke Timur Tengah.
Bagi negara negara itu untuk memerangi terorisme.
Dan dia menunjuk Qatar memang sebagai pihak yang bersalah.
Ini menurut Anda bagaimana?
Ini kan agak aneh.
Padahal menteri luar negerinya mengatakan loh.
Qatar itu teman baik dengan Amerika Serikat.
Kita punya basis militer di situ.
Punya tentara di situ.
Jadi ini menunjukkan bahwa Trump sangat serius.
Dengan janjinya American First.
Jadi apa pun itu yang penting adalah ada benefit bagi Amerika.
Kita lihat di balik itu semua adalah begitu besarnya deal.
Yang disepakati antara Raja Salman dengan Donald Trump.
Dealnya tapi lebih merupakan deal transaksi.
Membeli senjata dan lain sebagainya.
Ini merupakan stimulus bagi ekonomi Amerika.
Apalagi Amerika sekarang.
Belum bangkit dari keterpurukan akibat trade deficit yang begitu besar.
Ekspor senjata merupakan ekspor yang sangat penting bagi Amerika.
Jadi dalam konteks ini.
Kita tidak boleh menganggap enteng.
Janji Trump bahwa American First itu hanya janji kampanye.
Karena terbukti di Eropa, di Asia.
Dan sekarang di Timur Tengah.
Trump mengexercise janji tersebut.
Pak Hadar, bagaimana kehadiran Amerika di peta ini?
Karena di Qatar ada basis militer di situ.
Dan ini tentu akan membuat kerjasama dengan Amerika Serikat juga.
Negara-negara sekutu bagi Amerika Serikat akan sangat terganggu.
Yang pertama saya mesti katakan bahwa.
Adanya pangkalan udara terbesar Amerika Serikat di Timur Tengah di Qatar.
Itu dan Angkatan Udara Amerika Serikat.
Dan Inggris menggunakan pangkalan itu untuk menyerang Taliban di Afghanistan.
ISIS di Irak dan di Suriah.
Itu menunjukkan bahwa Qatar memang tidak terlibat dalam bantuan terhadap terorisme.
Jadi tidak adil lah tuduhan yang dilontarkan terhadap Qatar oleh negara-negara tetangganya.
Iya, itu tidak adil.
Dukungan Amerika Serikat terhadap Donald Trump, maksud saya terhadap negara-negara Arab Teluk ini.
Itu kemudian berdampak pada determinasi Turki dan Iran membantu Qatar.
Ini tujuannya untuk meningkatkan negosiasi power ya.
Kekuatan negosiasi Qatar.
Dengan negara-negara Arab Teluk di situ.
Nah, nanti kira-kira bagaimana?
Akan bereskalasi seperti apa?
Karena ya Turki juga sudah mengatakan bahwa akan membantu.
Tadi Pak Hadar juga sebut bahwa Iran juga bahkan mereka siap membantu logistik ya. Siapa tahu misalnya.
sudah sudah mereka bantu
Iran sudah mengirimkan ratusan ton buah-buahan dan sayuran melalui laut maupun udara.
Begitu juga Turki telah melakukan itu.
Turki, Qatar itu sangat penting.
Satu-satunya sekutu Turki di Timur Tengah yang bahu-membahu bersama Turki dalam perang proksi di Suriah itu cuma Qatar.
Qatar bukan cuma mendukung politik, tapi dia membantu senjata dan logistik lainnya.
Sementara itu Qatar juga adalah negara sangat kaya yang diharapkan.
Apalagi tahun 2022 nanti menjadi tuan rumah dari Piala Dunia.
Itu kan pasti akan menjadi sorotan lah.
Dan kita sudah tahu bahwa ekonominya tadi disebut salah satu yang berkembang dengan pesat dan ingin berteman lah dengan banyak negara di mana-mana.
Kira kira kalau tidak ada solusi yang baik ya secara diplomatis ini, apa hal yang terburuk yang bisa terjadi di sana, Pak Hadar?
Ya bisa terjadi perang.
Kemungkinan perang itu bukan hal yang tidak mungkin.
Karena tuntutan 10 tuntutan Saudi itu terlalu berat untuk dilaksanakan oleh Qatar.
Seperti menutup Al Jazeera, mengusir Hamas dari Qatar, menghentikan hubungan dengan Iran, kemudian mengubah politiknya regionalnya Qatar.
Itu.
Itu sesuatu penghinaan gitu.
Yang apabila dia tunduk bahkan emir itu dipertanyakan legitimasinya dalam negeri. Gitu.
Nah, Emir Qatar sendiri mengatakan bahwa kan ada tuduhan-tuduhan itu tidak ada, dia mengatakan tidak ada dasarnya dan juga katanya sempat di-hack ininya, websitenya atau kata-kata yang akhirnya memelintir lah ucapan dia.
Apakah ini menurut
Sudah bantah.
Tetapi tidak dipercaya dan.
Bisa lebih dipercaya, Qatar menghubungi FBI Amerika Serikat.
Dan FBI mengatakan bahwa yang terlibat ini adalah orang-orang Rusia dalam hack ini.
Tetapi pemerintah Rusia tidak terlibat.
Nah, menurut saya itu.
Apa.
Tuduhan bahwa Qatar mendukung Ikhwanul Muslimin.
Itu misalnya Partai Islah di Yaman itu didukung oleh Arab Saudi dan Uni Emirat Arab.
Ikhwanul Muslimin di Yaman gitu.
Jadi ini sangat subjektif.
Hamas misalnya dituduh sebagai kelompok teroris.
Tapi itu kan sangat subjektif.
Yang mengatakan itu Amerika Serikat, Israel.
Jadi sebenarnya inti mengucilkan itu, memutus hubungan diplomatis dan istilahnya ya membuli lah kalau kita lihat.
Apa sebenarnya yang ingin dicapai?
Apakah semacam hegemoni lah bagi negara negara yang memiliki pandangan yang sama dengan.
Saudi memainkan kekuatannya dia untuk menghegemoni, mempertahankan hegemoninya dia di Teluk Persia.
Dan Qatar ini kok nakal gitu.
Mau menantang hegemoni Arab Saudi di Teluk Persia itu.
Tapi ini justru karena kecilnya Qatar itu yang membuat dia kemudian.
Menjalankan politik global untuk menanamkan pengaruh banyak pengaruhnya di regional maupun internasional.
Karena Qatar itu dijepit oleh Bahrain di utara, Uni Emirat Arab di selatan, dan Saudi di barat gitu.
Betul-betul dikepung ya.
Dia merasa dikepung.
Dan itu dia perlu mencari teman di mana-mana untuk survivalnya dia, kelangsungan hidupnya dia.
Tidak bisa memiliki musuh ya.
Apalagi Saudi dalam sejarah itu pernah menduduki Qatar gitu.
Jadi mungkin ada semacam kompetisi juga ya antara mereka.
Bung Wijanto, bagaimana melihat ini?
Ini kan sudah ada pengaruhnya terhadap ekonomi Qatar, Anda melihat, dan stock marketnya, sahamnya yang berkaitan dengan Qatar juga sudah mulai turun.
Bagaimana Anda melihat ini?
Berapa lama kira-kira sih sebuah negara bisa dikucilkan oleh negara tetangganya?
Qatar ini ya, kita melihat sebenarnya market masih yakin bahwa Qatar ini akan segera ada solusi cepat.
Ini terlihat dari beberapa parameter.
Yang kedua, kita melihat pasar modal.
Kemudian harga minyak malah turun.
Artinya dunia ini masih berkeyakinan ini akan ada solusi damai.
Nah, kalau memang terjadi eskalasi, kemudian ada konflik terbuka, dampaknya bisa luar biasa.
Karena kita tahu minyak.
Gas yang bersirkulasi lewat kawasan itu sangat dominan.
Tapi seberapa besar sebenarnya pengaruh ini kan negara yang para produsen minyak dan para anggota OPEC ya.
Ini ada pengaruhnya tidak kepemilikan minyak dan gas di wilayah itu?
Apakah ini salah satu yang menjadi pemicu juga atau tidak terlalu Anda melihat?
Jadi begini, saya ingin menambahkan satu hal tadi.
Kenapa Qatar ini sangat ingin berdamai dengan Iran?
Karena memang dua-duanya adalah produsen.

Dan reserve mereka itu sama.
Jadi mereka itu sebenarnya sedang menyedot gas dari sumber yang sama.
Jadi ini pilihan yang sangat sangat sulit untuk melepas Iran.
Nah, tadi ditanya, kalau di blokade seperti ini, Qatar akan bertahan berapa lama?
Kita lihat kalau parameter keuangan, Qatar itu sangat solid.
Punya reserve yang luar biasa.
Punya investasi lewat Qatar Investment Authority ke berbagai negara sebanyak 4.000 triliun.
Kemudian mereka hanya tergantung barangkali import pangan dan lain-lain yang selama ini lewat Arab Saudi.
Jadi pada intinya nafas masih cukup panjang ya bagi sebuah negara kecil seperti Qatar.
Tapi yang temannya juga kelihatannya semakin banyak pula.
Kita break sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Apa saja usaha Qatar agar dapat bertahan di tengah krisis yang melanda negaranya.
Insight akan segera kembali.
Iya, kembali dalam Insight kita lanjutkan pembahasan mengenai krisis diplomatik Qatar.
Saya ditemani Smith Alhadar, penasihat di Indonesian Society for Middle East Studies, dan juga Wijayanto Samirin.
Khusus Wapres bidang ekonomi dan keuangan.
Pak Hadar dan juga Bung Wijayanto, ini mudah-mudahan tidak eskalasi menjadi perang ya.
Karena ini pasti dampaknya juga sangat buruk bagi kita kita termasuk di Indonesia.
Nah, Indonesia kan memiliki hubungan yang sangat baik ya dengan negara di Timur Tengah.
Ini bagaimana? Apa yang perlu dilakukan untuk paling tidak menyumbang terhadap perdamaian di sana?
Yang saya ketahui Presiden Jokowi juga dia ingin ya Indonesia itu terlibat karena ya ini adalah negara-negara.
Yang.
Iya, bahkan di sehari setelah konflik krisis itu terjadi.
Menteri Luar Negeri kita, Ibu Retno, itu telah melakukan kontak-kontak dengan pihak-pihak yang terlibat dalam konflik itu.
Cuma saya melihat belum maksimal.
Nah, padahal posisi Indonesia cukup strategis, negara Islam terbesar di dunia dan dipercaya di.
Kawasan itu untuk memainkan perannya.
Apalagi King Salman juga baru-baru ini berkunjung ke Indonesia.
Kan harusnya ada pengaruh yang bisa di.
Apalagi kita ini punya kepentingan di Qatar kan.
Nah, ada sisi positif dari konflik Qatar bagi Indonesia gitu.
Yaitu karena diisolasi oleh negara-negara sekitar situ, maka Qatar akan.
Memilih investasinya keluar dari wilayah itu.
Dan Indonesia akan menjadi negara sasaran termasuk target gitu.
Karena Indonesia bukan negara baru bagi Qatar.
Dia sudah punya investasi yang cukup besar di Indonesia ini.
Tapi Pak Hadar, apakah Qatar bisa survive, bisa hidup tanpa dukungan ataupun kerjasama dengan negara-negara Teluk yang lain dalam GCC ini? Bisa.
Karena dia masih mempunyai akses laut yang terbebas dari blokade. Yang tadi dikatakan oleh Bung Wijayanto ya,
Dan Iran yang mendapat keuntungan paling besar dalam krisis ini membuka teritori udaranya untuk dipakai Qatar.
Dan Qatar sudah menggunakannya.
Dan Turki juga kalau ada bantuan dari segi keamanan dan itu bisa saja Turki memberikan dukungan. Nah.
Nah, kita tadi untuk keuntungan di Qatar itu tadi.
Saya ngobrol dengan Pak Wija tadi.
Itu orang-orang Mesir mungkin akan terusir dari sana.
Untuk sementara Qatar akan pertahankan keadaan.
Tapi kalau genting dia akan mengusir sekitar 300 ribu tenaga kerja Mesir.
Dan itu bisa diisi oleh tenaga kerja kita gitu.
Ini jumlah ini cukup.
Jadi kita bisa mendapatkan keuntungan ya dari krisis yang ada di situ.
Tapi Pak Hadar, ini sebenarnya kan krisis bukan sesuatu yang.
Diinginkan siapa siapa saja.
Apalagi di situ ada Rusia juga di bawah-bawah.
Ada kehadiran Turki.
Sementara kan ada kepentingan kepentingan lain yang seperti kita katakan tadi Iran.
Dan Iran itu mungkin dianggap oleh Amerika Serikat sebagai negara musuh.
Kira-kira nanti kalau terjadi perang dan lain sebagainya.
Itu konstelasinya seperti apa bentuknya?
Ini sekarang berubah di Timur Tengah.
Tadinya ada terjadi tiga konstelasi di sana.
Yaitu Arab Saudi dengan negara negara Arab Teluk.
Juga mereka bersahabat dengan Israel.
Kemudian ada Iran yang bersahabat beraliansi dengan Irak, Suriah, Lebanon.
Dan kelompok-kelompok Syiah di kawasan.
Jadi lebih jelas garis antara Sunni dan Syiahnya itu jelas ya.
Dan kelompok terakhir adalah Turki yang beraliansi dengan Qatar.
Tapi dengan munculnya krisis ini.
Itu Turki, Qatar sudah bergabung dengan Iran.
Jadi konstelasinya berubah.
Bukan hanya sebatas Syiah, Sunni, ada demarkasi yang jelas.
Tapi sekarang sudah campur baur.
Nah, ini nanti ke depan akan seperti apa lah?
Apalagi di situ kan ada Israel.
Posisi Israel itu nanti seperti bagaimana?
Israel juga mendapat keuntungan paling besar di sini.
Karena penetapan Hamas dan Hizbullah sebagai kelompok teroris.
Yang selama ini menjadi negara yang bermasalah.
Kelompok yang bermasalah bagi Israel.
Ini Israel menarik keuntungan yang paling besar.
Karena bukan cuma Israel yang menuduh kelompok ini sebagai teroris.
Tapi Mesir dan Saudi dan Uni Emirat Arab bahkan Bahrain juga ikut.
Sehingga bagi Israel ini mendapat justifikasi bagi upaya-upaya penyerangan terhadap mereka ini.
Nah, tapi kembali ke Donald Trump itu dan Amerika Serikat.
Apakah Donald Trump itu sejalan dengan kebijakan luar negeri yang dimiliki oleh Amerika Serikat saat ini?
Yang menganggap bahwa itu daerah itu adalah daerah sekutu, temannya dan lain sebagainya.
Tapi nanti ikut misalnya mengucilkan Qatar karena dianggap negara yang mensponsor teroris.
Amerika Serikat ini mendua dalam soal Qatar ini.
Kalau Pentagon dengan Departemen Luar Negeri Amerika Serikat.
Itu mengupayakan rekonsiliasi antara Qatar dengan mengingat.
Apabila terjadi sesuatu dengan Qatar, hubungan memburuk dengan Qatar,
Maka janji-janji kampanye Donald Trump untuk apa untuk menghantam ISIS itu terganggu. Untuk tidak ikut campur dengan negara-negara lain.
Karena itu sangat sangat strategis posisi angkatan pangkalan udara Amerika Serikat di Qatar itu.
Cukup membingungkan ya konstelasinya jadinya.
Apalagi seperti kita katakan tadi.
Amerika Serikat memiliki pangkalan itu di Qatar itu sendiri.
Mungkin Bung Wijayanto, bagaimana Anda melihat dari kepentingan Indonesia juga.
Dengan khususnya krisis yang terjadi di Timur Tengah.
Bagaimana kita melihat?
Tentunya Indonesia berharap ya supaya ini bisa diselesaikan dengan cara damai.
Karena dunia ini sudah ada begitu banyak konflik geopolitik, geoekonomi.
Jadi kalau ada tambahan satu lagi konflik geopolitik, geoekonomi.
Di pusat dunia yang memproduksi energi.
Maka beban dunia ini akan menjadi semakin berat.
Dan beban bagi Indonesia sebagai net importer minyak yang besar itu juga akan luar biasa.
Tapi kalau kita harus misalnya adalah terjadi peperangan atau siapa tahu mungkin Saudi Arab.
Dan teman-temannya menjajah atau menduduki lah Qatar ya, mudah-mudahan tidak.
Tapi Indonesia kita kan memang bebas aktif ya ininya.
Tapi kira kira memilih siapa pada akhirnya maksud?
Pasti akan tetap mendorong upaya damai.
Jadi Pak JK juga sudah memanggil duta besar Arab Saudi dan duta besar Qatar.
Untuk mendapatkan gambar yang sesungguhnya.
Yang tidak terdistorsi oleh apa yang ada di media.
Dan beliau juga mendorong bersama tentunya Pak Jokowi dan Menteri Luar Negeri.
Untuk mendorong upaya upaya damai.
Seperti yang tadi disampaikan, Indonesia dalam posisi yang netral.
Punya hubungan baik dengan.
kedua belah pihak.
Dengan Arab bagus, dengan Qatar.
Investasi Qatar di Indonesia luar biasa besar saat ini.
Dan hubungan dagang juga berkembang pesat akhir-akhir ini.
Jadi posisi Indonesia itu beyond politik sebenarnya.
Dan harusnya pengaruh kita lebih besar lagi.
Apalagi kita negara yang memang cukup dihormati ya.
Oleh teman-teman di Timur Tengah.
Kita break sebentar Pak Hadar dan Bung Wijayanto.
Setelah ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai peran Indonesia ya dalam rekonsiliasi krisis Qatar.
Tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai krisis di Qatar.
Dan juga kira-kira peran Indonesia dalam rekonsiliasi di Qatar.
masih bersama smith al haytham
penyelidikan di qatar
Dan juga Wijayanto Samirin.
Staf Khusus Wapres bidang ekonomi dan keuangan.
Mungkin kita lanjutkan tadi Bung Wijayanto.
Karena Indonesia kan dalam beberapa kasus sudah memiliki peran sebagai penengah lah.
Yang membantu melakukan menciptakan perdamaian, rekonsiliasi.
Apalagi Wapres Pak Yusuf Kala kan istilahnya tokoh perdamaian yang seharusnya cukup kredibel.
Dan.
Punya bobot lah.
Ini kira-kira secara konkret apa yang kita bisa lakukan untuk membuat Indonesia itu jauh lebih berperan dalam krisis di
Barangkali upaya-upaya diplomasi tetap didorong.
Tetapi yang tidak kalah penting adalah upaya di bidang ekonomi.
Kita tahu Qatar, sahabat kita, dalam waktu dekat barangkali akan membutuhkan beberapa komoditi pangan dan lain sebagainya.
Yang kedua, seperti yang tadi disinggung oleh Pak Smith.
Barangkali 300 ribu migran dari Mesir harus kembali karena konflik ini.
Kita bisa mengirim lebih banyak tenaga kerja untuk mengisi peluang itu.
Ini membantu Qatar sekaligus juga membantu ekonomi dalam negeri.
Terkait dengan upaya upaya diplomatik ini memang sedang digagas.
Dan Pak Wakil Presiden sangat passionate untuk bisa ikut membantu dalam konteks ini.
Beliau sangat dekat dengan Raja Salman juga.
Cukup dekat dengan.
Tapi tampaknya Raja Salman lebih dekat dengan Donald Trump ya kalau.
Karena dengan Donald Trump ini benefit relationship-nya real sekali.
Lebih konkret gitu.
Justru kita yang memberikan benefit terhadap meningkatnya jumlah calon jemaah haji yang kita kirimkan ke Arab Saudi.
Pak Smith Alhadar, bagaimana Anda melihat ini?
Sebenarnya Indonesia tadi Anda mengatakan kan kurang ya.
Selama ini mungkin serius menanggapinya atau kurang fokus.
Apa yang bisa kita lakukan dan juga supaya negara-negara ini juga merasa bahwa Indonesia itu perlu dilibatkan?
Iya, Indonesia memang kurang berperan di Timur Tengah ya.
Itu mungkin juga karena kurangnya keterlibatan kita dalam masalah-masalah politik.
Itu di Timur Tengah.
Sehingga hubungan kita dengan negara-negara Arab, Iran, dan Turki itu sangat baik. Gitu.
Tetapi dalam menyelesaikan isu-isu di Timur Tengah, mereka tidak melihat Indonesia gitu.
Lebih kepada Turki, Amerika Serikat, Mesir dan juga sedapat mungkin Iran.
Ya, kenapa kita mungkin dianggap kurang inilah, kurang berbobot sebagai negara atau kurang memiliki peran yang penting gitu.
Padahal kan kita ya biasanya kan ini negara, kalau kita bicara Timur Tengah, kita selalu ini negara sesama Muslim dan lain sebagainya.
Tapi tampaknya mereka kiblatnya jauh lebih terhadap Amerika Serikat atau Eropa ya, bukan ke teman-teman di Nusantara.
Karena.
Indonesia jauh, lalu seperti saya bilang itu kurang intensnya Indonesia dalam isu-isu Timur Tengah keterlibatannya itu.
Paling Indonesia ikut misalnya kalau ada KTT Organisasi Kerjasama Islam, Indonesia muncul di situ.
Kemudian orientasi ekonomi kita itu lebih ke negara negara.
dan juga mungkin

iya dan juga mungkin
Ke Timur Tengah cuma tenaga kerja.
Iya, nah itu mungkin kita Indonesia diidentik dengan negara pengirim TKI.
Jadi sehingga derajatnya mungkin tidak sebagus Amerika Serikat yang memiliki senjata dan lain sebagainya.
Oke, tapi Pak Hadar, untuk ke depannya ini kan Kuwait katanya diminta sebagai penengah lah.
Dan ada 10 kondisi yang diberikan kepada Qatar sebelum diplomasinya ini akan dibuka kembali.
Dan kalau yang saya ketahui yang akhir-akhir ini justru Qatar tidak setuju ya.
Istilahnya mereka terus membangkang. Ini bagaimana ini nanti ke depan?
Iya. Jadi sepanjang Donald Trump memberi dukungan tanpa reserve kepada Arab Saudi, itu kemungkinan perang itu bisa terjadi.
Karena Arab Saudi tidak akan mau kehilangan muka tanpa tuntutannya dia terpenuhi.
Dan tapi tuntutannya itu tidak realistis ya kalau kita lihat bagi negara seperti Qatar. Sangat berat.
Tutup Al Jazeera itu kan agak sedikit drastis.
Dan saya lihat kemarin kan Iran mengirim dua kapal perangnya ke Oman, lalu kemudian ke perairan internasional di Teluk Aden gitu.
Nah, saya kira ini tujuan Iran untuk menggembosi sedikit ya.
Arab Saudi dan apa sahabat-sahabatnya ini dalam terkait dengan krisis Qatar gitu.
Nah, Saudi harus realistis bahwa serangan dia terhadap Qatar itu punya konsekuensi yang cukup besar.
Nah, kita tahu bahwa beberapa hari setelah krisis Qatar terjadi, itu ada pemboman di makam Imam Khomeini.
Di Teheran dan serangan terhadap parlemen Iran.
Nah, itu katanya oleh ISIS kan yang sebagai pelaku.
Iran sudah menyatakan, Pasdaran atau Korps Penjaga Revolusi Iran telah menyatakan bahwa Saudi terlibat dalam soal ini.
Dan kemarin, tadi itu terjadi pemboman di Al-Qatif di Saudi Arabia.
Terhadap pasukan patroli Saudi.
Bukan tidak mungkin bahwa itu adalah salah satu balasan Iran.
Sehingga masalah situasi makin.
Nah, situasi akan agak meredah kalau Donald Trump tegas.
Dalam hal ini mencegah Saudi dan teman-teman itu melakukan serangan terhadap Qatar.
Dan Qatar mungkin akan memberikan konsesi walaupun tidak sampai mengganggu prinsip-prinsipnya dia.
Tapi harus memberi.
Justru sekarang yang dilakukan oleh Donald Trump adalah memojokkan Qatar.
Memang apa yang dilakukan oleh Arab Saudi dan kawan-kawannya itu benar ya.
Karena ya misalnya dengan ada kondisi seperti ini.
Ini kan tidak mungkin, pasti takut kehilangan muka lah istilahnya.
Tidak mungkin bagi Arab Saudi dan teman temannya untuk oke kita buka lagi tanpa ada konsesi apa pun yang diberikan oleh Qatar.
Sementara Qatar juga mungkin merasa mendapat dukungan dari Iran.
Ya, yang sekarang kan dengan pemilihan kembali terhadap Rouhani.
Dan negara yang semakin stabil, semakin kuat.
Belum lagi Turki.
Apa kira-kira nanti dampaknya terhadap?
Ya, tadi disampaikan peran Presiden Trump sangat strategik di sini.
Tapi kalau melihat konstelasinya, style Presiden Trump ini kan selalu beliau itu menggertak di depan.
Kemudian mulai lebih moderat di akhir gitu ya.
Dalam konteks ini pun saya juga berharap bahwa akhirnya beliau akan come up dengan solusi damai.
Resiko bagi Amerika.
Kalau Qatar terus dibully, apalagi diserang, itu juga luar biasa.
Ini masalah kredibilitas.
Bayangkan suatu negara di mana menyediakan dirinya sebagai military base terbesar di kawasan.
Banyak membantu dalam beberapa case.
Afghanistan, Syria, Irak, dan lain sebagainya.
Kemudian dilepas begitu saja untuk jatuh.
Ini ally Amerika di seluruh dunia pasti akan berpikir ulang.
Kalau ketika dibutuhkan tidak dibantu.
Dalam konteks ini saya cukup yakin akhirnya akan ada solusi tengah.
Barangkali tidak akan ada konflik terbuka.
Tetapi teror di masing-masing negara.
Yang sudah terjadi akhir-akhir ini.
Itu akan cukup sering terjadi.
Kalau ada konflik terbuka.
Ya, kita harus siap melihat dunia ini mengalami pertumbuhan ekonomi negatif lagi.
Karena pasti supply energi terganggu.
Uncertainty luar biasa.
Harga minyak naik.
Semua bisnis juga harus mengkalkulasi ulang forecastnya.
Mereka mengerem investasi dan lain sebagainya.
Global slowing ini akan terjadi dalam waktu yang akan sangat lama.
Walaupun mungkin harga minyak, harga gas akan meningkat ya.
Dengan adanya konflik seperti ini.
Ini kalau supply terganggu.
Tetapi kalau kita melihat negara.
Negara mesin utama ekonomi.
Mereka ini kan semua adalah net importir minyak.
Termasuk Amerika, China, Jepang, Eropa.
Jadi ketika supply ini tidak pasti.
Maka pertumbuhan ekonomi mereka sebagai motor.
Ekonomi dunia akan melambat juga.
Pak Smith Alhadar.
Worst case scenario dan juga posisi atau peran.
Taruhlah PBB atau sekarang Uni Eropa.
Akan seperti apa?
Nanti? Apakah ada semacam harus memilih teman, memilih pihak, atau bagaimana dalam penyelesaian?
Saya lihat posisi yang diambil Uni Eropa cukup bijaksana.
Sejauh ini Uni Eropa mendesak pihak-pihak yang bertikai ini untuk segera berdamai.
Untuk menjaga stabilitas.
Dan keamanan di Timur Tengah.
Dan saya kira sebenarnya terpilihnya Rouhani yang kedua kali di Iran.
Itu sebenarnya peluang untuk menciptakan perdamaian di Timur Tengah.
Karena Rouhani akan melakukan politik detente di negara-negara Teluk.
Dan membuka diri bagi hubungan yang lebih baik dengan negara.
Eropa, bahkan dengan Amerika Serikat. Dia lebih moderat kan, Rouhani moderat.
Hanya Amerika Serikat, apalagi dengan kunjungan Trump.
Dengan seolah olah memilih bahwa oh yang menjadi musuh itu sekarang selain Korea Utara itu adalah Iran.
Ini kan tidak kondusif terhadap hubungan baik antar negara negara itu.
Memang aneh kebijakan Donald Trump ini terhadap Iran.
Sangat melatar belakangi kebijakan Obama.
Trump punya tekad untuk berperang melawan ISIS sampai tuntas.
Di Irak dan Suriah.
Nah, negara di Timur Tengah yang terlibat secara langsung dalam berperang melawan ISIS itu Iran.
Di Suriah maupun di Irak.
Obama ketika itu bersikap lunak terhadap Iran.
Kata mengharapkan kerjasama Iran dalam memerangi.
Ini. Nah.
Determinasi Donald Trump untuk menghabisi.
ISIS tidak mungkin mencapai hasil yang maksimal tanpa adanya kerjasama dengan Iran dalam soal ini.
Dan yang ada juga sekarang membuat posisi Rusia seolah olah tambah.
Kok lebih kredibel ya misalnya yang namanya Vladimir Putin dalam sikapnya apa yang terjadi di Timur Tengah ketimbang Donald Trump.
ini kan sesuatu yang ajaib sebenarnya

Jadi kalau kita lihat, kita analisis hingga detik ini.
Memang profil diplomasi Rusia nampak lebih elegan dibanding Amerika.
Karena Amerika langsung presidennya mengatakan.
Bahkan di tweet dan lain sebagainya.
Sementara Rusia di saat yang bersamaan mengirim menteri luar negerinya ketemu dengan menteri luar negeri Qatar.
Mencoba mencari solusi damai.

Jadi ini fakta yang terjadi hingga detik ini.
Yang sebenarnya juga mengkhawatirkan yang muncul dari kasus Qatar ini adalah peta perseteruan di Timur Tengah, di dunia Arab yang semakin kompleks.
Tadinya frontnya terkait tentang Iran, Syiah.
Tentang ISIS, tentang Syria, tentang Palestine, tentang Mesir.
Tentang pengungsi dan lain sebagainya.
Sekarang muncul lagi tentang Qatar.
Iya, dan kita di Indonesia mungkin hanya bisa melihat ya, berdoa supaya tidak.
Lebih parah lagi.
Tapi kita harus tetap kepada kebijakan luar negeri kita ya.
Yang bebas aktif, non blok, tidak pilih-pilih ini.
Mungkin menurut Anda?
Jadi kita juga tidak bisa menyalahkan kenapa Indonesia tidak bisa begitu berperan di Timur Tengah.
Pertanyaan yang sama juga perlu kita ajukan.
Kenapa kalau ada konflik di Filipina, konflik di Thailand Selatan,

Timur Tengah tidak bisa berperan.
Tapi Indonesia.
Bisa berperan.
Karena kita memang secara histori lebih memahami, secara kultur lebih fit, secara regional kita lebih dekat.
Jadi memang Indonesia ingin berperan di Timur Tengah itu niat yang baik.
Tapi untuk bisa mengexercise itu perlu usaha keras.
Tapi kinerja politik luar negeri Indonesia ini juga agak payah di Timur Tengah itu.
misalnya ketika saudi mengajak indonesia berperang di indonesia
Misalnya ketika Saudi mengajak Indonesia berperang di Yaman.
Itu Indonesia menolak.
Tapi Malaysia ikut serta.
Itu sudah baik karena Indonesia tidak mau Pilih-pilih. pilih-pilih.
Kemudian ketika Saudi membentuk apa ini.
Ini alian koalisi militer Islam.
Yang diikuti oleh 35 negara Islam.
Itu juga Indonesia menolak ikut serta.
Nah, ini dengan sendirinya.
Ya.
Mungkin Indonesia tidak terlalu diperhitungkan ya dalam menciptakan.
mungkin indonesia tidak terlalu diperhitungkan dalam menciptakan program yang konkret
Friendly untuk kita ajak bekerja sama.
Atau mau mendengar suaranya dalam menyelesaikan masalah-masalah di Timur Tengah. Gitu.
Situasi di sana dan tiap hari juga bisa berubah.
Apalagi dengan ya adanya seorang presiden di Amerika Serikat.
Yang menggunakan Twitter sebagai.

Tapi juga alat untuk menciptakan kekacauan ya.
Terima kasih banyak Bung Wijayanto dan juga Pak Smith Al Hadar.
Kita ikuti terus perkembangan yang berada di Timur Tengah.
Dengan harap-harap cemas.
Semoga perdamaian dan solusi diplomatis bisa dicapai.
Setiap kebijakan luar negeri yang dijalankan oleh sebuah negara.
Tentu akan berpengaruh terhadap stabilitas politik di.

Terlepas dari benar tidaknya dugaan terhadap

sangsi telah dijatuhkan oleh sembilan negara di kawasan teluk

Berupa pemutusan hubungan diplomatik hingga penutupan perbatasan.
Sebagai negara yang berdaulat di kawasan Teluk.
Kebijakan luar negeri Qatar pun tentu akan berdampak terhadap stabilitas politik serta keamanan.
Baik di tingkat regional maupun global.
Indonesia yang memiliki politik luar negeri bebas aktif harus mampu bersikap netral.
Tapi lebih penting lagi mendorong penyelesaian konflik secara damai melalui upaya rekonsiliasi. Demikian My Insight kali.
Ini jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar. Sampai jumpa dan bye-bye.